Aparat kepolisian melakukan sterilisasi dari dermaga penyeberangan Wijayapura Cilacap hingga Lapas Nusa Kambangan.
Penjagaan digelar karena ada pemindahan napi teroris dari Makobrimob menuju Nusa Kambangan.
Polres Cilacap terus melakukan penjagaan di dermaga penyeberangan Wijayapura menuju Nusa Kambangan.
Mereka menunggu kedatangan napi teroris pindahan dari Makobrimob.
Setidaknya 650 aparat kepolisian dan TNI dikerahkan untuk melakukan pengamanan ini.
Mereka ditempatkan di beberapa titik untuk mengantisipasi adanya gangguan yang tidak diinginkan.
Agar proses pemindahan berjalan lancar, Polres Cilacap melakukan sterilisasi dari mulai dermaga penyeberangan Wijayapura hingga Lapas Nusa Kambangan.
Tidak ada pengunjung yang diizinkan untuk masuk ke Nusa Kambangan kecuali aparat serta petugas lapas.
Polres Cilacap dibantu dari jajaran TNI.
Kita mengamankan rute dari wilayah Cilacap, mulai dari perbatasan Banyumas sampai dengan lokasi ke arah Nusa Kambangan.
Baik di rute sepanjang jalan ataupun di pelabuhan penyeberangan arah ke Nusa Kambangan.
Ada berapa personel, Pak, yang dikerahkan?
Yang kita kerahkan hari ini sekitar 650 gabungan TNI Polri dan kita dibantu oleh Satuan Brimob Polda dalam pengamanan pada siang hari ini.
Tadi sempat nyebrang ke.
Tadi kita melakukan pengecekan, jadi dari mulai rute perbatasan sampai dengan tadi ke Lapas Nusa Kambangan.
Dan kita setelah cek semuanya.
Kesiapan personil yang kita tempatkan termasuk beberapa personil dari lapas.
Kita sudah terhubung lewat sambungan Skype dengan jurnalis Transmedia Imam Ambarwoto di Dermaga Wijayapura, Cilacap, Jawa Tengah.
Imam, bagaimana situasi pengamanan di sana? Seberapa siap Cilacap menerima napi terorisme yang akan datang ke sana?
Yang mengangkut para napi teroris dari Makobrimob Depok telah tiba di dermaga penyeberangan Wijayapura dengan pengawalan ketat.
8 bus ini langsung masuk menuju ke dermaga penyeberangan untuk menuju ke Nusa Kambangan.
Mereka diangkut dengan dua kapal yang telah bersandar di dermaga.
Satu kapal yaitu mengangkut untuk dua bus serta rombongan pengawal, dan satu kapal yang kedua adalah untuk mengangkut 6 bus.
Dari yang mengangkut para napi teroris ini menuju Nusa Kambangan.
Sementara pengamanan sendiri telah dilakukan sejak tadi pagi saat ada informasi bahwa seluruh napi teroris Makobrimob yang melakukan kerusuhan di Makobrimob akan dipindahkan ke Lapas Nusa Kambangan.
Bahkan Polres Cilacap, Jawa Tengah telah mengerahkan sebanyak 650 personel dari aparat kepolisian serta TNI dan dibantu oleh Satuan Brimob dari Polda Jawa Tengah.
Dengan bersenjata lengkap. Mereka ditempatkan beberapa titik mulai dari jalan yang menuju Dermaga Wijayapura serta beberapa tempat seperti Dermaga Wijayapura sendiri serta beberapa jalan yang menuju ke Lapas Nusa Kambangan. Gitu, Eva.
Baik, Lapas Nusa Kambangan disterilisasi, tidak menerima kunjungan. Seberapa lama kemudian aturan ini akan diberlakukan?
Sampai hari ini.
Kebetulan memang hari libur, seharusnya memang hari Kamis adalah hari kunjungan bagi para pengunjung keluarga dari para napi yang ada di Nusa Kambangan.
Namun akan adanya perpindahan napi teroris menuju Nusakambangan, maka seluruh pengunjung yang akan datang untuk hari ini ditiadakan, dan begitu juga karena hari libur makanya juga mungkin tidak ditiadakan.
Sehingga untuk saat ini tidak ada terlihat para pengunjung yang masuk ke Lapas Nusa Kambangan.
Pertanyaan terakhir, apakah ada standar operasi khusus untuk penempatan dari napi-napi teroris yang dibawa ke Lapas Nusa Kambangan ini? Apakah Anda punya informasinya?
Tadi dari Kapolres Tengah AKBP Joko Julianto menyebutkan bahwa mereka akan mengawal para napi teroris ini ditempatkan di Lapas Nusa Kambangan.
Dan dari informasi yang disebutkan bahwa ada dua lapas yang akan ditempati para napi.
Ini, namun belum disebutkan di mana kedua lapas itu.
Yang jelas bahwa mereka akan mendapatkan pengawalan khusus, bahkan tidak hanya dari Densus 88 mengawal mereka dari Makobrimob.
Dari bantuan dari aparat personel dari Polres Cilacap, Brimob dari Polda Jawa Tengah.
Baik, bagaimana dengan penempatannya di dalam lapas? Apakah sudah ada informasi mereka akan ditempatkan atau akan diamankan seperti apa?
Kemungkinan mereka akan ditempatkan di lapas maksimum security yang ada di sekitar Pasir Putih.
Karena di sana merupakan lapas bagi para terpidana teroris dan juga bagi napi-napi yang menjalani hukuman berat seperti hukuman seumur hidup atau hukuman mati.
Baiklah, Imam Ambarwoto melaporkan langsung dari Dermaga Wijayapura, Cilacap, Jawa Tengah. Terima kasih.